Oke. Kalian tim Kunanta sebelah kiri saya dan kalian tim Al-Hikmah sebelah kanan saya. Kalian
Bertanding? Siap. Siap? Stop, stop, stop. Mohon maaf. Ada apa ini, Pak? Pertandingan ini tidak bisa dilanjutkan. Mohon maaf. Kenapa? Karena
Dari tim Kunanta berbeda memasukkan nama ke panitia dengan yang bermain saat ini. Ini tidak sah. Saja.
Waktu untuk tim Kunanta tinggal 5 menit lagi ya. Hah? 5 menit? Waduh, gimana dong? Aduh. Bentar, bentar, bentar.
Gimana Ustadz udah di mana Ustadz? Sekarang tuh waktu kita cuma tinggal 5 menit lagi. Apa?
Bannya pecah. Iya, Ustaz, iya Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana gimana? Gimana, Ustaz? Tadi Ustadz.
Musa yang mulia dasantun ini sudah tanya-tanya sama warga sekitar.
Katanya bengkel itu ada di depan sana, nggak jauh kok. Kira-kira berapa kilo? Ya, kurang lebih sekitar.
Kilo lah. Astagfirullahaladzim. Ustaz, gimana kalau kita dorong mobil ini nyampe ke bengkel?
Handphonenya getar. Oh, agak goyang-goyang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa sih Ustazah Nuyuy? Ya. Tadi baru telepon, sekarang udah telepon lagi.
Kalau kangen udah bilang aja keles.
Betok.
Ustazah Nuyuy, kok suaranya beda?
Ngebas-ngebas kayak kambing bandot.
Oh, Pak De.
Iya, gimana Pak De, gimana Pak De?
Gitu ya, Pak De ya? Iya, Pak De.
Ya, ya, waalaikumsalam Pak De.
Kata Pak De.
Kalau dalam waktu sekitar 5 menit lagi.
Kita nggak sampai ke lapangan.
Kita bisa di WO.
Tuh, bentar lagi nih.
Aduh Ustadz, gimana dong ya Ustadz ya?
kita gak mungkin keburu ustaz
Kalau kita ke bengkel 1 km.
Terus ganti ban.
Itu nggak mungkin keburu.
Nah, itu dia Ustadz.
Sementara kalau kita pakai ojek.
Anak-anak paling bisa diangkut satu dua orang.
Padahal kan jarak ke lapangan pertandingan.
lebih dekat daripada ke bengkel lah sebenarnya
Saya juga bingung deh.
Ustadz, gimana kalau kita jalan atau lari?
Stadionnya mungkin 1 kiloan.
Kita kan udah pakai baju seragam nih.
Kita bawa yang penting-penting aja. Nah.
Tasnya kita taruh dalam angkot ini.
Kalau kayak gitu Ustadz nggak yakin Haikal.
Tapi Ustadz, kita kan udah latihan sekeras mungkin. Pasti.
Demi kun fayakun menang.
ya ampun pak
ya ampun pak
Tak.
ya ampun pak
Udah gini aja deh ya.
Kalian boleh lari dari sini sampai ke lapangan.
Tapi ingat, larinya di pinggir jalan.
Jangan di tengah jalan ya.
Terus kalian semua harus hati-hati.
Satu, dua, tiga, lari.
pelan pelan pelan
Pelan pelan pelan.
Pelan pelan pelan pelan pelan. Bismillah.
Anak-anak ustazah yang cantik.
Maaf ya, Ustazah dadakan nyuruh kalian untuk ganti baju olahraga.
Kenapa sih kok kita semua disuruh ganti baju?
Jadi Ustazah itu punya rencana dadakan.
Emang rencananya apa, Ustazah?

Santriwan yang mau ikut lomba belum datang.
Nah, kalau seandainya mereka telat, mereka itu bisa didiskualifikasi.
Jadi kita bisa kalah kalau gitu.
Makanya kalian diganti baju olahraga buat menggantikan para santriwan.
Kalian main bola.
Mau ya kalian main bola ya?
Ya, kalian bersedia kan?
Enggak.
Ustazah, kita itu di sini buat jadi supporter.
Kok kita malah disuruh main bola juga?
Kan kita nggak pernah latihan.
Kalau si Amal itu tak mau, lebih baik Butet sajalah.
Walaupun Butet itu tak bisa main bola, tetapi demi Kunanta, Kunanta pantang menyerah.
Nah, Ustazah, kan Butet ikutan, berarti Lilis juga ikutan.
Kalau Butet sama Lilis ikut, ayo juga ikut deh.
Kok semuanya pada ikutan?
Kalau kalian mau.
Ya ampun, Butet.
Kamu tuh emang jiwanya jiwa pemimpin banget ya.
Kamu tuh ya pokoknya keren banget deh.
Ustazah bangga sama kalian.
Jadi Amalia, Najwa, sama Utami, karena Ayu, Butet sama Lilis mau ikut, kalian nggak mau ikut?
Ya deh Ustazah, kita ikut.
Ya Allah, Ustazah seneng banget.
Yaudah kalau gitu kita tos dulu ya biar semangat.
Indra, Lukman, kalian mau ngapain?
Ya kita nih mau lari lah biar cepet sampainya.
Biar kita itu bisa ikut pertandingan gitu.
Tahu nih Sobri, kamu tuh kalau lupa.
Jangan ular dari Lukman dong.
Itu mana sungguh lupa.
Ngapain kita lari capek-capek?
Kan lebih gampang.
Oh iya ya, kenapa nggak kepikiran sih dari tadi?
Waduh, ini Sobri tumben-tumbenan ya.
Idenya lagi pinter nih.
Ini mana sungguh cerdas.
Yaudah yuk, sekarang kita cari ojek.
Inti dalam sepak bola adalah kerjasama.
Singkatnya, kalau kalian mendapat bola, oper ke temannya.
Lalu melewati lawannya dan masukin bola ke gawang lawan.
Bukan ke gawang sendiri ya. Oke?
Pertandingan ini akan segera dimulai.
Jadi semuanya harap masuk ke lapangan.
Karena santriwan dari pesantren Al-Hikmah sudah berada di dalam lapangan.
Ya, sebentar lagi kami akan segera ke sana.
Tolong cepat ya, segera ya.
Iya, makasih, makasih.
Ustazah, mudah-mudahan anak-anak gak pada kenapa-napa ya.
Amin. Kita berdoa aja ya, Ustazah.
Kawan-kawan, kita itu tidak boleh takut dengan lawan.
Walaupun lawan kita itu laki-laki, tapi kita itu harus tetap semangat dan berani.
Yang membedakan manusia satu dengan manusia lainnya.
Hanyalah ketakwaannya saja.
Ayo silakan tim Kunanta masuk lapangan.
Ya, mari.
Rapi.
Masa lawan kita perempuan sih?
Mana ada seru-serunya, ya kan teman-teman?
Paling juga kita menang 10-0 ya nggak, teman-teman?
Betul tuh kata dia.
Hei, kau itu jangan meremehkan perempuan ya.
Tengok ini, nih.
Perempuan itu pasti bisa.
Kalian tim Kunanta sebelah kiri saya.
Dan kalian tim Alikma sebelah kanan saya.
Kalian siap bertanding?
Ada apa ini, Pak?
Pertandingan ini tidak bisa dilanjutkan.
Karena dari tim Kunanta berbeda memasukkan nama ke panitia dengan yang bermain saat ini.
Ini tidak sah.
Teman.
Fajar, Fajar. Kalian.
Nyalain.
Lanjutin.
Biar aku yang nolongin Fajar.
Kebakan.
Soalnya udah mepet banget.
Waktu kita udah mepet banget.
Pak, Pak, Pak.
Tambahan sedikit lagi aja.
Soalnya ini kan bukan faktor kesengajaan.
Iya, Pak, bener.
Santri Kunanta itu terlambat.
Karena mereka itu dapat musibah di jalan.
Jadi bukan karena kemauan kami.
Bapak-bapak, kasih waktu saya sebentar ya.
Aku punya idea.
Mudah-mudahan saya bisa mengulur waktu lebih banyak.
Dengan cara seperti ini.
Ustazah dan bapak-bapak, kami dari pihak panitia akan memberikan waktu 5 menit kepada tim Kunanta.
Apabila tim Kunanta tidak juga datang, kami akan anggap gugur.
Pak, bisa nggak ditambah 15 menit aja?
Nggak bisa, waktunya cuma 5.